Genteng belum kepasang semua. Gimana sih lo? Masa bikin satu unit
Rumah aja lama banget sih, Wan. Ini mau diselesain, Pak. Eh, loh. Coba bantuin.

Lo kerja mereka nggak bener. Gue nggak mau lihat proyek perumahan ini kualitasnya sampai jelek gara-gara kerja mereka yang nggak becus. Gadis. Emosi aja deh gue. Siapa sih? Udah. Dia itu bos di sini. Dia itu insinyur yang
Bangun proyek perumahan ini. Ya tapi kenapa lo diem aja tadi marah-marahin sama dia? Belagu banget itu orang. Ya, dia tuh emang orangnya begitu, Dis. Udahlah, aku juga udah biasa.
sampai jumpa di video selanjutnya
Alasannya pokoknya gue nggak mau tahu. Sekarang lo harus meluncur ke sini, men. Ya, gue tunggu di sini sekarang. Enggak. Sorry ya, next time aja deh. Lo kalau nggak datang ke sini, lo pasti bakalan nyesel. Gue pengen kenalin lo sama seorang cewek yang oks banget, ya. Pokoknya gue jamin lo bakalan seneng deh pokoknya. Ya, gue nggak mau tahu. Lo harus datang ke sini sekarang. Gue bilang lain kali aja, lain kali aja. Udah ya, makasih.

Siapa sih? Agak. Gatot. Gatot, saya Kiwil. Kalau saya Raymond. Saya Sanusi. Makasih ya udah dimasakin ya. Oh iya, sama-sama. Emangnya kamu dapat gorengan ini dari mana?
Stok makanan buat aku. Duh, kenapa kamu masakin buat orang-orang ini sih? Eh, lu tuh rakus banget ya. Biarin aja buat rame.
Rame. Gila lo. Gak apa-apa lah Kang Mandor, sekali-sekali biar kerjanya tambah semangat. Ya udah, ya udah. Ya udah makan bareng ya. Ah, pakai Will. Ayo, ayo, ayo. Udah dapat tempe saya. Bentar. Kenapa lo? Kenapa, kenapa? Ini gara-gara lo nih. Gara-gara lo kagak mau jalan sama gue tuh tadi tuh cewek tuh marah-marah.
Sama gue. Disangkanya gue bohong lagi. Dimaki-maki, disiram juga lagi gue. Apes banget deh. Disiram. Lu malah ketawa lagi. Lu kayak seneng banget lihat teman susah ya. Gila lu. Padahal gue ini udah baik.
Sama lo. Gue mau ngajarin lo bergaul supaya lo tahu tentang seluk beluk tuh cewek, ya kan? Supaya lo dapet cewek, biar lo kagak jamuran. Ah. Eh, Mik, omongan lo tuh yang gak sustain.

Ya? Eh, apaan yang banyak sih? Ini tuh dikit gitu. Bilang aja kenapa sih? Perut gue, mulut gue. Wah, tempenya.
Tinggal satu nih buat saya ya. Buset dah, yang di situ aja belum habis.
Udah ngambil lagi. Serakah dia ya. Lain kali kalau mau kenyang pakai nasi. Cepet, cepet, cepet, cepet, cepet, cepet. Tuh, mau ke atas semua, cepet ah. Jam segini belum pasang semua. Cepet, cepet, cepet, cepet. Ntar bos lagi ah. Itu genteng belum kepasang semua.
Gimana sih lo? Masa bikin satu unit rumah aja lama banget sih, Wan? Ini mau diselesain, Pak. Lo. Coba bantuin yang lain pasang genteng. Iya, Pak. Hei! Lo mandor kan? Jadi harusnya lo
Tahu kalau di proyek itu nggak boleh ada perempuan. Iya, Pak. Tapi kan dia kuat, Pak. Dia bisa ngelakuin apa aja kok, Pak.
Tapi peraturan tetap peraturan, Wan.
Dan karena semua ini salah lo, lo terpaksa gue skors.
Pak, tolongin saya dong, Pak. Ini semua salah saya.
Saya maksa dia supaya saya bisa kerja di sini.
Yaudah, yaudah. Oke.
Lo nggak jadi goskos?
Tapi mulai sekarang, jabatan lo gue turunin.
Lo bukan lagi mandor, tapi lo tukang biasa.
Pak, Pak, tolongin saya, Pak. Saya butuh kerjaan ini, Pak.
Saya senang banget bisa kerja di sini.
Alhamdulillah, Pak. Makasih banget ya. Yuk, yuk, yuk.
Bisa-bisanya itu perempuan kerja di proyek.
Tapi gue pernah lihat dia.
Kerjanya emang lumayan.
Biar dia perempuan, tapi tenaganya kuat.
Tampangnya juga lumayan.
Boleh juga cari cewek yang modelnya kayak gitu.
Pasti nggak doyan rumpi tuh.
Dan yang penting, nggak cengeng.
eh dis tunggu dulu
Dis.
Kan kamu udah ketahuan kalau kamu perempuan.
Terus gimana dong?
Ya ngapain masih pakai topi sama kemeja begini?
Ya gue harus nyamar.
Gue takut mereka semua gak bisa nerima gue.
Ya gue takut aja mereka punya pikiran kotor.
Gue harus jadi Gatot.
Bener juga sih.
Maksudnya pikiran kotor apa sih?
Bukan, bukan. Jadi gini.
Kalau rambut gue dilepas, jadinya cepet kotor gitu.
Kenapa lo? Kaget ngeliat gue di sini?
Gue naik taksi, ya kan?
Nggak ada kapok-kapoknya maksa gue.
Ya udah, lu buruan masuk.
Duduk samping deh.
Semangat banget dia ngajak gue jalan.
Apa sih maunya nih anak?
Sana loh, sebelah.
ya udah nggak usah pakai nendang nendang gitu dong
ya c antagonim nya sudahlah
Lo mau, ya kan?
Lo lihat nih. Halo sayang. Iya aku.

Miko tuh siapa sih? Temen lu kan bete banget deh.
Eh, dia itu duitnya banyak banget, nggak berseri, tau gak lu?
Dia itu kayak mesin ATM berjalan.
Nah, bapaknya itu punya perkebunan sekitar ya 100.000 hektar. Tau gak lo?
Kenapa?
Apa ada yang salah sama diri gue ya?
tak ada apa apa maksudnya